Aksi unjuk rasa memperingati tewasnya aktivis anti tambang Salim Kancil di Lumajang berlangsung ricuh.
Mahasiswa dan petugas terlibat saling dorong dan adu pukul.
Mahasiswa menilai penambangan pasir liar di Lumajang semakin marak.
Ratusan mahasiswa yang tergabung dalam organisasi Pergerakan Mahasiswa Islam Indonesia Lumajang.
Terlibat kericuhan dengan petugas kepolisian dan Satpol PP setempat.
Bahkan, salah seorang pendemo diseret dari atas pagar.
Dalam aksinya di kantor Bupati dan Mapolres setempat,
Mahasiswa menuntut pemerintah serius mengungkap skandal kasus Salim Kancil.
Satu tahun pasca terbunuhnya Salim Kancil,
Penanganan tambang pasir ilegal di Lumajang dianggap jalan di tempat.
Bahkan cenderung mundur.
Buktinya, penambangan pasir ilegal makin marak.
Bahkan pendapatan pemerintah dari pasir ini makin menyusut per bulannya.
Tak hanya itu, penegakan hukuman berhenti pada mantan Kepala Desa Selok Awar-Awar.
Haryono, sementara pejabat pemerintah dan aparat belum tersentuh sama sekali.
Nah, di sini kita pengen keseriusan dari pihak pemerintah Kabupaten Lumajang dalam menanggapi hal ini.
Bagaimana mungkin sudah terjadi tragedi yang begitu besar secara skalanya sudah nasional.
Namun ini tidak di follow up secara serius.
Oleh pemerintahan Kabupaten Lumajang.
Menanggapi hal ini, Kapolres Lumajang berjanji akan bertindak tegas terhadap para penambang ilegal.
Siapa pun yang melakukan pelanggaran hukum, bukan hanya masyarakat, pengusaha, semuanya.
Kita lakukan secara proses hukum sesuai dengan SOP yang ada.
Mahasiswa mengancam akan melakukan aksi lebih besar jika penanganan hukum kasus tambang pasir di Lumajang terus menurun.
Tidak segera ditindaklanjuti oleh aparat penegak hukum dan pemerintah.